Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Ratu Nabila.
Dalam masa pencegahan penyebaran virus corona, Kamis pagi Kejaksaan Negeri Sumbawa menggelar proses persidangan perdana yang dilakukan secara online.
Jalannya sidang sempat terhambat karena masalah sinyal komunikasi.
Untuk mencegah penularan atau penyebaran virus corona, Kejaksaan Negeri Sumbawa dan Pengadilan Negeri Sumbawa melakukan sidang dengan sistem online atau video conference.
Proses persidangan dilakukan di ruang Kejari Sumbawa.
Ruang Lapas Sumbawa Besar, dan ruang sidang Pengadilan Negeri Sumbawa Besar.
Hakim Pengadilan Negeri Sumba Dwi Yantoro mengatakan proses sidang sempat mengalami gangguan komunikasi dengan terdakwa di lapas karena masalah sinyal.
Namun pada umumnya sidang semua berjalan lancar.
Pengadilan Negeri Sumbawa ini yang pertama kali ya pada persidangan hari ini, karena mencegah wabah virus penyebaran virus corona ini.
Itu sudah diinstruksi ya, bahkan kita dari Mahkamah Agung.
Dan terakhir untuk melakukan video sidang melalui telekonferensi itu berdasarkan surat Dirjen.
Dimungkinkan untuk melakukan sidang secara telekonferensi.
Dan hal ini juga memang di beberapa pengadilan di Indonesia sudah dilaksanakan.
Kalau kendala yang terlalu signifikan sebenarnya tidak ya.
Cuma memang di lapas tadi itu mungkin jaringannya yang kurang maksimal.
Kepala Kejaksaan Negeri Sumbawa Iwan Setiawan mengatakan sidang dengan cara online merupakan yang pertama kali dilakukan di Sumbawa sejak merebaknya wabah virus corona di Indonesia.
Hal ini dilakukan untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Sementara untuk kasus-kasus hukum lainnya, Kejaksaan sudah berkoordinasi dengan kepolisian, pengadilan, dan lapas agar dilakukan sesuai peraturan dari pusat dalam upaya mencegah penyebaran pandemi COVID-19.
Untuk sementara kita masih pidum saja.
Namun tetap dilaksanakan dengan cara online hingga kondisi kembali normal.
Henry Sumarto, Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Kamis pagi 142 warga binaan mulai dibebaskan dari Rutan Kelas 1 Surabaya di Desa Madaeng, Sidoarjo, Jawa Timur.
Warga binaan tersebut selanjutnya akan menjadi pengawasan Balai Pemasyarakatan bersama dengan pihak Kejaksaan.
Ke-142 warga binaan yang didominasi oleh narapidana dewasa dan 8 narapidana anak-anak.
Telah dinyatakan memenuhi syarat untuk mengikuti program asimilasi.
Yaitu telah menjalankan 2/3 masa tahanan di bawah tanggal 31 Desember 2019.
Untuk pengawasan ke 142 warga binaan ini, selanjutnya Rutan Kelas 1 Surabaya.
Menyerahkan kepada Balai Pemasyarakatan atau Bapas dan Kejaksaan.
Hingga saat ini pemerintah melalui
Menteri Hukum dan HAM rencananya juga akan merevisi Peraturan Pemerintah Nomor 99 Tahun 2012.
Untuk dapat membebaskan juga napi koruptor dan narkotika.
Dalam pencegahan penularan virus corona yang ada di lapas dan rutan di Indonesia.
Jadi hari ini rencana pagi ini kita akan membebaskan 11 dulu.
Karena sudah siap semuanya.
Terus untuk nanti sore rencana ada sekitar 130-an orang yang nanti kita bebaskan.
Untuk menjalani asimilasi di rumah.
Yang dewasa ada sekitar 132 kalau nggak salah.
Terus anak-anaknya ada 8.
Dan demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Saya Ratu Nabila dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali bersama.